Mau ketemu Kang Bahar.
Maaf, Teteh ini siapa?
Ada keperluan apa?
Mau ketemu Kang Bahar.
Iya, mau ketemu Kang Bahar itu ada keperluan apa?
Mau minta tolong.
Jangan-jangan Tete ini.
Bilang aja sama Kang Bahar.
Susi istrinya Maman Suherman.
Taman, sampai rencana ngebersihin kaki lima.
Ada yang komentar.
Kalau kaki lima itu bakalan susah untuk dibersihin.
Karena ada backing dari preman gitu.
Daripada ngebahas Ridwan Kamil.
Mending ngebahas diri kamu sendiri.
Atau soal rencana rumah tangga?
Urusan Kinanti biar jadi urusan Kinanti.
Kinanti udah dewasa.
Udah bisa mandiri.
Kalau masih tinggal sama papi.
Kalau masih makan dari papi.
Kalau.
Kalau masih bayar cicilan mobil dari papi.
Dan bensinnya juga dari papi.
Duduk dulu sebentar.
Duduk dulu atuh.

Udah didengerin?
Udah.
Apalagi lagu Separuh Aku.
Imas jadi ngebayangin jadi pacarnya Ariel.
Kamu harusnya tahu diri.
Ngebayangin jadi pacar Ariel.
Mendingan jadi pacar saya.
Saya.
Kamu yang harusnya tahu diri.
Jangan minta disamain sama Ariel.
jangan minta disamain sama aril

Gak mau kasih tahu ah.
Yang papi kenal di sana.
Papi kan cuma bantu.
Kalau Kinanti dapat tempat magang karena bantuan Papi.
Eh, kenapa malu?
eh kenapa malu
Nanti bakal jadi omongan orang di sana.
Terus malah jadi dianggap remeh.
Kang, kopi, Kang. Enggak. Komar mana? Komar atau Kang Herman, Kang? Komar.
Soalnya istrinya selingkuh, Kang.
Kalian yang sendiri, Kang.
Mana ada selingkuh sendiri.
Selingkuh itu harus ada lawan selingkuhnya.
Selingkuh sama si A, si B, atau si C.
Masa selingkuh sendiri?
Eh, Kang, maksud saya teh.
Kang Herman lagi nyari istrinya sendiri.
Maksud saya, istri si Herman sama siapa selingkuhnya?
Saya pernah lihat orangnya, Kang.
Tapi nggak tahu namanya siapa.
Lihat di mana?
Si Herman tahu dari mana istrinya selingkuh?
Kamu tahu dari mana?
Kan tadi dia lagi makan bakso.
Memangnya makan bakso itu selingkuh?
Mana si Komar?

Mau diseletingin dulu.
Kamu jangan coba lagi ganggu anak tukang dagang di pasar.
Jangan bohong. Nanti saya botakin kamu.
Jangan, Kang, jangan.
Tugas kamu di sana narik iuran.
Kalau kamu masih gitu, kamu nanti saya pecat.
Terus laporin juga ke istri kamu.
Kalau kamu suka ngeganggu perempuan lain.
Kan Akang tahu sendiri Kang, istri saya kayak gimana.
Terakhir dia marah sama saya.
Saya ditampar pakai tutup panci.
Mau ketemu Kang Bahar.
Maaf, Teteh ini siapa?
Ada keperluan apa?
Mau ketemu Kang Bahar.
Iya, mau ketemu Kang Bahar itu ada keperluan apa?
Mau minta tolong.
Minta tolong apa? Harus jelas atuh.
Jangan-jangan Tete ini sales yang mau nawarin barang ya?
Bilang aja sama Kang Bahar, Susi mau minta tolong.
Susi istrinya Maman Suherman.
Maman Suherman itu siapa?
Yang ikut Kang Mus.
Sebentar, jangan masuk dulu.
Susi Susilawati itu siapa?
Istrinya Maman Suherman kalau nggak salah.
Maman Suherman tuh siapa?
Katanya yang ikut Kang Mus.
Mau.
tadi bilangnya cuma kang mus
Tadi bilangnya cuma gitu.
Saya udah banyak tanya.
Tapi informasinya masih belum jelas.
Susi siapa dan mau apa?
Belum jelas, Pak.
Susi Susilawati, istrinya Maman Suherman.
Yang ikut Kang Mus mau minta tolong.
Kurang tahu, Pak.
Suruh masuk.
Susi Susilawati istrinya Maman Suherman.
Yang ikut Kang Mus mau minta tolong.
Sudah ada di teras.
Kenapa kamu nggak lewat sini aja?
Kenapa harus keliling rumah?
Cuma 10 langkah.
Ikut Kang Mus mau minta tolong.
mau pergi lagi
Sudah minta izin sama suami saya.
Kalau suami saya nggak tahu.
sampai jumpa lagi